Kita ke Lombok. Pasca gempa yang mengguncang Pulau Lombok, beberapa sekolah menghentikan aktivitas karena gedung sekolah yang ambruk.
Namun di Kota Mataram, salah satu sekolah tetap menggelar kegiatan belajar.
Sekolah Taman Kanak-Kanak Mataram YPRU tetap menggelar kegiatan belajar mengajar bagi siswa didiknya.
Meski kondisi bangunan utama sekolah ini rusak dikoyak gempa.
Salah satu sekolah tertua di Kota Mataram ini tak mampu menahan guncangan gempa.
Karena rangka atap dan dindingnya sudah lapuk.
Selain mengupayakan bantuan dari Dinas Pendidikan dan Olahraga Provinsi Nusa Tenggara Barat,
Pihak sekolah juga mengumpulkan donasi dari para alumni.
Namun, dana tersebut belum menutupi biaya rehabilitasi.
Meski demikian, semangat belajar para siswa tidak luntur.
Mereka tetap belajar meski menggunakan ruangan terbuka dengan merekayasa jam masuk dan pulang sekolah.
Ya berubah setelah dulunya anak-anak masuk sekolah jam 7.30.

Setelah ada gempa ini, anak-anak masuknya jam 8, pulangnya 9.30.
Kondisi berbeda dialami Pondok Pesantren Asyafi'iyah yang berlokasi di Jalan Raya Pemenang Tanjung, Lombok Utara.
Kondisi sekolah yang hancur memaksa pihak pondok menghentikan kegiatan belajar di gedung utama.
Alat berat dikerahkan untuk membersihkan puing-puing bangunan.
Agar sekolah dapat segera dibangun kembali.
Raff Raff Kaffi, Mataram, Nusa Tenggara Barat.